Ibu rumah tangga bernama Winda Puspitasari, warga desa Selomarto, Wonogiri, Jawa Tengah, nekat mengakhiri hidup.
Peristiwa tragis ini pertama diketahui oleh sang mertua sekitar pukul 4 pagi.
Dari hasil visum, tidak terdapat tanda kekerasan pada korban.
Tak hanya itu, keluarga juga menemukan surat wasiat dari korban.
Korban mengaku terlilit hutang puluhan juta rupiah dari 20 aplikasi pinjaman online ilegal.
Itu saya baru tahu kalau dianya punya pinjaman online itu. Berapa, Mas, totalnya, Mas? Kalau totalnya saya kurang tahu, saya kalau melihat udah trauma. Sekitar ya 20-an lebih. Tapi Aplikasinya banyak. 20 juta. Tidak satu.
Pinjaman online memang dikenal mudah dan cepat untuk menyediakan uang yang dibutuhkan peminjam.
Namun jika perjanjian tidak dipenuhi atau lunas, proses penagihan terasa seperti teror.
Ada beberapa tips untuk lepas dari jerat pinjaman online ilegal.
Lunasi tagihan sesegera mungkin, pilih dari tagihan yang jatuh temponya paling dekat.
Lepas aset atau investasi.
Misalnya menjual perhiasan, gadget, atau harta lainnya.
Jangan gali lubang tutup lubang alias bayar utang pinjaman online dengan utang dari pinjaman online lainnya.
Kemudian tanamkan gaya hidup hemat.
Jangan bebani diri dengan pengeluaran lain yang tidak mendesak atau tidak penting.
Dan sadar akan bahaya pinjol ilegal.
Setelah lunas, hapus semua aplikasi tersebut dari gawai Anda.
Lebih baik beralih pada mekanisme lain yang lebih aman dan.
Terdaftar Otoritas Jasa Keuangan.
Karena bagaimanapun juga kita berantas secara masif pinjol-pinjol ilegal ini.
Tanpa peran serta masyarakat, ini tentu tidak akan berhasil.
Oleh karena itu peran serta masyarakat hanya satu.
Jangan akses pinjol ilegal apabila Anda tidak ingin berbahaya.
Karena pinjol ilegal ini kejahatan.
Dan sangat merugikan masyarakat.
Jadi peran serta masyarakat untuk tidak akses ke pinjol ilegal merupakan kunci utama dalam pemberantasan pinjol ilegal ini.
Selain edukasi yang menyeluruh dari pemerintah dan lembaga terkait lainnya,
Peran serta masyarakat untuk menahan diri dari godaan pinjol ilegal ini sangat dibutuhkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.